Itu manusia serigalanya. Anak-anak lihat itu.
Kayaknya dia pengsan deh.
Iya, nggak bergerak.
Dia hudang deui. Bangun lagi, Pak RT.
Eh, manusia serigalanya galau.
Dia tuh mau pengsan apa mau bangun?
Iya, Kak, ada serigala, Kak.
Masa sih ada serigala?
Iya, kamu salah lihat kali.
Kucing liar atau enggak?
Beneran April di sana.
Tuh, lihat Kak April.
Di hutan sini kan gak ada binatang buas.
Ya namanya hutan, Mochi.
Suara apa ya?
Masa iya ada maling jam segini sih?
Kalau maling, kenapa bukan langsung ke rumah?

Aduh, Ali sama Rafa kenapa ngagetin Mami sih?
Umi ngapain di sini?
Tadi itu mami ngedenger ada suara berisik banget.
Iya Mi, aku juga dengar suara sama Rafa.
Yaudah, Ali, Rafa, mendingan kita cek sama-sama yuk.
Ya, kok lampunya mati, Li?
Eh, untung mami bawa senter.
Yuk, kayaknya tadi ke sebelah sana deh.
Oh iya, Mi, jangan-jangan maling.
Hah, bener juga.
Jangan-jangan dia mau maling.
mali kenapa kita tanyain

Kenapa kita tanyain? Ya pasti mau ngaku atuh ari Ali.
Tenang anak-anak, jangan takut, ada mami.
Mami juga nggak tahu bentuknya kenapa begitu.
Itu manusia.
Manusia apa serigala?
Kabur.
pak kabur kabur
kabur awas awas
Enakan kalau yang nyetir mobilnya.
Wah, spesial nih disupirin sama Pak RT.
Biasa aja tuh.
Bella, sekali-sekali dong puji ayahnya, Pak.
Tapi kan bener-bener biasa aja daripada aku bohong.
Gimana, Pril? Belanjanya udah aman?
Udah aman, Om. Udah gak ada yang kelewat.
Cakep deh kalau gitu, dicek lagi jangan sampai ada yang ketinggalan.
Yaudah, Pak.
Itu ada angkotnya Pak Rete.
Ya, berhenti ya.
Pak. Pak Rete, Pak Rete.
Itu Bu Ranti juga.
Tunggu.
Hati, hati, hati, hati.
Pak Rete tunggu.
Pak RT. Aduh.
Pak Rete.
Pak Rete.
pak rt tunggu
pak rt tunggu
Iya.
Jalan ada apa ini teh?
Atuh mending ngincir gitu mending buru-buru.
Ada apa, Bu Ranti?
Iya, ada apa, Rafa Ali?
Aduh, Pak Rete geus jalan we jalan.
Pokoknya cepetan Pak Rete.
Ngebut kalau bisa mah.
Aduh, Pak RT.
Jangan, Pak RT.
Iya, jalan tuh ada apa dulu dong.
Aduh, udah ntar saya ceritain deh.
Pokoknya ini mah serem pisan, Pak Rete.
pak rt jalan
Aduh.
Jalan cepat, Pak Rete.
Berarti tadi itu apa ya?
Saya juga nggak tahu, Pak Rete.
Pokoknya yang saya lihat itu teh wujudnya manusia, tapi mukanya kayak serigala.
Apa jangan-jangan itu manusia serigala ya?
Manusia serigala dari mana tuh?
Itu tuh masih ada sih kayak gitu.
Si Pak Rete kalau dikasih tuh nggak percaya. Orang saya lihat sendiri pakai mata kepala saya. Ya kan, anak-anak?
Iya, Pak RT, kita takut.
Ih, serem banget ya.
Kayaknya manusia serigalanya ada di atas deh. Kali aku takut kali ini.
Aduh, gimana ini, Rafa?
Aduh, Pak Rete bener, jangan-jangan dia di atas, Pak Rete.
Aduh, gimana nih ya?
Jangan takut, jangan khawatir.
Belum tahu pembalap kali ini.
Mereka dulu pembalap.
Pasti balap karung.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh

Dadakan banget, SMS dulu kek.
Gimana gimana orang menghindar tadi biar pada jatuh.
Buruan kita pergi, Pak RT.
Ntar dulu atuh.
Aduh, mesin mati lagi nih.
Ya, mogok dong berarti.
Aduh, gimana sih?
Itu manusia serigalanya.
Kayaknya dia pengsan deh.
Iya, nggak bergerak.
Tiba-tiba, "Kamana Pak Rete?" Cep panon.
Jangan ah, nggak mau ah.
Hei Pak Rete, emangnya Pak Rete nggak penasaran?
Itu teh bener manusia serigala atau bukan?
Ayo kita cek.
Yaudah deh.
Ayo Pak Rete buruan.
Beneran saya tinggalin loh.
Tuh, kita lihat ya ke sana.
Ayo Pak Rete cepetan kita lihat.
Ayo, ayo anak-anak buruan.
Pak Rete, kayaknya dia udah gak napas deh.
Teu utek, ngagerak.
Tapi kayaknya masih hidup tuh.
Itu udah isdai.
Biasanya kan kalau di film-film ininya.